Ada fenomena menarik di wisata alam Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur saat ini.
Suhu udara yang mencapai minus 4 derajat Celcius membuat embun yang menempel di dedaunan hingga padang pasir membeku berubah menjadi bunga es.
Ada yang berbeda dengan wisata alam Gunung Bromo di Dusun Cemoro Lawang, Probolinggo, Jawa Timur.
Semua dedaunan bahkan rerumputan terlihat memutih karena embun yang menempel membeku berubah menjadi bunga es.
Fenomena ini terjadi pada saat dini hari menjelang pagi sebelum matahari terbit.
Bunga es ini akan langsung mencair kembali menjadi embun saat matahari terbit.
Suhu udara di kawasan Bukit Cemoro Lawang mencapai 1 derajat Celcius.
Namun di kaldera atau lautan pasir bisa mencapai minus 4 derajat Celcius.
Di lautan pasir Bromo lebih menarik lagi.
Terlihat bunga es tertata rapi di gundukan pasir yang berombak terkena angin.
Fenomena alam ini sudah terjadi sejak musim kemarau atau tepatnya hampir sebulan belakangan.
Dingin sekali, tapi dengan adanya frozen ini malah nambah keindahan Gunung Bromo ini.
Sangat bagus dan bisa dinikmati untuk warga semuanya.
Indah sekali pokoknya dengan adanya Frozen ini.
Baru kali ini saya lihat ini.
Sangat indah sekali.
Di savana di bawah, di rumput-rumput itu banyak frozen semua.
Untuk kondisi Bromo masih level waspada, radius aman 1 km.
Waspada ya, jadi statusnya waspada, radius 1 km untuk acara aman.
Selama seminggu ini udah dua kali terjadi beku ya untuk bunga, apa namanya, embunnya beku.
Jadi memang biasa terjadi saat musim kemarau.
Penasaran dengan bunga es ditambah dinginnya suhu di Gunung Bromo?
Berkunjung saja ke Bromo pada libur akhir pekan kali ini.